Ketua Umum Asosiasi Pedagang Pasar Indonesia atau APPSI, Ferry Juliantono.
Menyayangkan vaksinasi COVID-19 untuk pedagang pasar di ibu kota belum dilakukan secara menyeluruh.
Vaksinasi massal ini baru dilakukan di tiga pasar, salah satunya di Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Menurut Ketua Umum APPSI Ferry Juliantono, pedagang pasar merasa kecewa.
Tidak menjadi prioritas pemerintah, termasuk soal vaksinasi COVID-19.
Seharusnya pemerintah mengutamakan pedagang pasar dalam vaksinasi massal agar perekonomian kembali pulih.
Terus kemudian ada tambah lagi, baru 3 lagi. Nah, sementara pasar di Jakarta ada 153 pasar. Jadi sebenarnya kontribusi vaksinasi ini sebenarnya sangat sangat kecil gitu. Nah, kita berharap walaupun terlambat, sekarang vaksinasi sedang dilakukan, kita berprasangka positif, kita akan dukung pemerintah. Tapi